Ya, selanjutnya kita akan melihat bagaimana suasana Ramadan di negara Lebanon. Telah bergabung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Dengan mahasiswa Indonesia di Universitas Tripoli, Hamzah Asudi Lubis.
Selamat pagi waktu Indonesia, Mas Hamzah.
Selamat pagi waktu Indonesia, selamat malam waktu Lebanon, Pak Sarah dan Mas Aldi.
Bukan aja Mas Hamzah aja nih, juga ada Hafiz Al-Horomain Lubis di Kairo, Mesir.
Jadi ada yang dari Mesir, ada dari Lebanon. Mas Hafiz, apa kabar?
Ya, alhamdulillah baik, sehat. Selamat malam waktu Kairo.
Oke, ini perlu diinformasikan juga ya kepada yang menonton nih pemirsa.
Kalau misalnya Mas Hafiz dan juga Mas Hamzah ini adik kakak.
Adik kakak ternyata.
Tapi saya mau nanya deh, kenapa sih kalian berdua ini memilih untuk studi di negara-negara Timur Tengah nun jauh di sana?
Tapi yang satu di Mesir, yang satu di.
Lebanon gitu. Siapa nih yang mau jawab duluan?
Ya, kakak duluan jawab. Kakak duluan jawab. Hafiz dulu, Hafiz.
Kenapa memilih di Mesir? Memang karena.
Mesir merupakan negara yang cukup terkenal dengan.
Ada istilah Ka'batul Ilmi.
Jadi kalau ingin beribadah kita perginya ke Saudi Arabia.
Ingin menuntut ilmu, maka pergilah ke Mesir.
Oke, alasan yang
Apa ya, bagus ya gitu ya, bener banget tuh.
Untuk menuntut ilmu agama dengan lebih dalam di sana.
Kalau misalnya Mas Hamzah gimana?
Kok nggak di Mesir juga? Kenapa di Lebanon nih?
Ya, karena di Lebanon memang.
Suatu hal yang menjadi.
Hal yang sangat berbeda ya.
Negara Timur Tengah lainnya di sini.
Dikenal dengan memang negara yang.
Kuat lah dari segi sastranya.
Karena memang ada salah satu penyair terkenal.
Yang kita mungkin sering kenal yaitu.
Nah, tanah kelahirannya di Lebanon.
Dan kemudian juga.
Memang kenapa berbeda?
Karena kita dulu sudah sering sama-sama.
Jadi tahun ini kita pengen.
Sekali-sekali lah buat beda gitu.
Beda negara gitu.
Jadi karena salah satu penyair juga ya.
Nah, ini kenapa sih untuk Mas Hamzah sendiri?
Kebayang nggak sih dulu waktu mau
Menuntut ilmu dan.
Di sana Lebanon akan mengalami krisis.
Nggak kebayang sebenarnya.
Karena memang yang saya tahu.
Dulu sebelumnya info tentang Lebanon itu memang.
Lebanon ini sempat menjadi salah satu negara yang
Sangat ini ya.
Sering dikunjungi oleh turis.
di salah satu negara timur tengah
di salah satu negara timur tengah
Maka dari itu.
Ya karena memang.
Kebetulan ketika saya tahun kedua itu.
Mulai terjadi adanya.
Kemudian juga masuk corona.
Dan sampai saat ini.
Ekonomi krisis ini tidak kita terduga-duga lah.
Sampai yang saat sebelumnya itu juga.
Agustus tahun lalu itu kan sampai ada ini ya.
Yang bom meledak di.
Pelabuhan itu juga kita tidak.
Duga-duga seperti itu.
Ya inilah negara Timur Tengah dengan resikonya.
Oke, saya sekarang ke Mas Hafiz ya.
Kalau kita bicara soal puasa nih di.
Mesir ini kan kebanyakan masyarakat di sana.
Menyambut, menyemarakan bulan Ramadan ini dengan berbagai hal.
Salah satu mendekorasi rumah begitu.
Semaraklah suasana Ramadan di sana.
Terasa nggak pada tahun 2021 ini di tengah pandemi?
Kesemarakan bulan Ramadan ataupun menyambut Idul Fitri ini?
Suasananya memang agak cukup berbeda.
Kalau dibandingkan 2 tahun lalu.
Dengan kata semarak, kalau di Mesir memang benar-benar semarak sekali.
Jadi semuanya benar-benar seperti merayakan tahun baru.
Kalau di Indonesia.
Ibaratkan seperti itu.
Dan untuk di tahun 2021 sendiri ini memang agak cukup berbeda.
Dan ada beberapa hal yang seperti.
Ada namanya Maidatur Rahman.
Maidatur Rahman itu bisa dikatakan memang.
Pembagian dari donatur-donatur Mesir asli.
Kemudian membuka meja hidangan.
Itu cukup cukup kental tradisi itu. Nah,
Sudah 2 tahun ini tradisi itu sudah tidak ada.
Karena terkait protokol di pandemi.
Dan keadaan yang Mesir sekarang cukup naik.
Angka perharinya cukup naik angka kasus COVID-19 di sini.
Oke, itu kan kalau misalnya di Mesir ya.
Tadi berbeda dengan 2 tahun lalu sebelum adanya COVID-19.
Kalau misalnya di Lebanon sendiri gimana nih, Mas Hamzah?
Apakah berbeda juga gitu?
Tahun ini berbeda dengan tahun lalu ya.
Dan alhamdulillah tidak terlalu ketat lockdownnya.
Seperti tahun lalu di Lebanon.
Dan memang alhamdulillah kita pada tahun ini sudah bisa menjalankan sholat taraweh di masjid ya.
Walaupun memang tetap menggunakan protokol.

Kemudian juga lebih mendingan karena memang kita sudah bisa silaturahmi ke rumah teman-teman yang berbeda kotanya.
Dan juga ke rumah WNI.
Nah, biasanya lebih nikmat ini biasanya kalau makan dan berbuka puasa di rumah WNI seperti itu.
Tapi memang berbedanya kita tidak bisa mengadakan kegiatan yang rutin.
Biasanya diadakan di bulan Ramadan maupun Idul Fitri itu di KBRI seperti itu.
Tapi saya penasaran deh, Mas Hamzah sama Mas Hafiz ini dua-duanya kan terpisah negara gitu ya.
Pernah nggak sih kalian bulan puasa gitu ataupun Ramadan bertemu di satu titik gitu?
Atau ada rencana nih?
Insya Allah tahun ini kita berencana, saya pribadi karena memang yang mudah untuk masuk ya.
Di apa namanya, pindah negara itu dari Lebanon.
Maksudnya saya bisa apply visa ke Mesir.
Jadi insya Allah tahun ini rencananya.
Oke, sepertinya terputus sambungan komunikasi kita dengan Mas Hafiz dan Hamzah yang ada di Kairo, Mesir dan juga Tripoli.
Oh, Hamzah masih bergabung bersama kami.
Hafiz, Hafiz saya masih.
Mungkin bisa dilanjutkan tadi yang dijelaskan.
Gimana nih kalian berdua udah berapa lama nggak ketemu, terus kira-kira karena terpisah negara, ada nggak yang sering dilakukan tradisi di bulan Ramadan untuk mungkin saling mengunjungi satu sama lain?
Ya, jadi kalau cerita untuk saling mengunjungi memang tahun kemarin memang sempat karena orang tua juga lagi berlibur sebelum pandemi.
Tepat pada bulan Februari kemarin.
Kemudian Mas Hamzah pun dari Lebanon juga sempat berkunjung juga ke Mesir.
Itu persis sekali sebelum pandemi itu muncul pada bulan awal-awal atau pertengahan Maret, seingat saya.
Nah, jadinya memang kalau dari kita sendiri memang alhamdulillah sudah pernah berkunjung satu sama lain dan memang bertemunya di Mesir.
Dan insya Allah tahun ini Hamzah sendiri secara pribadi akan berkunjung lagi dalam waktu-waktu dekat, sekitar 10 Mei.
Karena pemberangkatan yang memang bisa dituju dan itu lumayan mudah adalah penerbangan ke Mesirnya.
Kalau ke Lebanon itu memang agak sulit untuk pengurusan visanya.
Oke, berarti udah mungkin udah berapa lama nggak pulang nih kalau misalnya ke Indonesia sendiri, Mas Hafiz dan Mas Hamzah?
Kalau untuk belum pulangnya ke Indonesia terhitung sampai tahun ini berarti 2 tahun.
2 tahun belum pulang ke Indonesia.
Oke, nah kalau di sana sendiri ada nggak kegiatan-kegiatan yang mungkin dilakukan?
Ini nanti jawab ya satu-satu ya, yang dilakukan oleh KBRI ataupun KJRI di sana untuk kemudian memberikan memfasilitasi lah warga negara Indonesia di Kairo ataupun di Tripoli untuk merayakan buka puasa bersama atau merayakan Idul Fitri gitu.
Silakan siapa dulu nih? Silakan Mas Hamzah mungkin.
Untuk pada tahun ini, insya Allah kalau untuk kegiatan kita kemarin baru sekitar 2 sampai 3 hari yang lalu itu ada berbagi dengan para pengungsi Palestina di apa namanya di Camp Shatila namanya.
Kemudian juga kalau untuk pengadaan Idul Fitri sendiri, sampai saat ini kami belum mendapat kabar resmi dari KBRI.
Apakah itu kita bakal mengadakan sholat Idul Fitri yang biasa.
2 tahun lalu ya, sejak 2 tahun lalu dan tahun-tahun sebelumnya itu kita adakan sholat Idul Fitri di KBRI.
Tapi insya Allah tahun ini kita mungkin akan mencoba apa namanya mengadakan, bukan mengadakan ya, tapi untuk sholat Idul Fitri kita coba di Masjid Amin.
Nah, ini Masjid Amin ini salah satu masjid terbesar yang ada di Beirut, Lebanon.
Nah, setelah nanti selesai sholat Id di sana, nanti mungkin kita akan apa namanya, halal bihalal ya.
Halal bihalal di sekretariat di kantor kita mahasiswa di Indonesia di Lebanon.
Oke, kalau Mas Hafiz gimana nih? Singkat saja mungkin.
Baik, untuk di Kairo sendiri, KBRI yang ada di Kairo, di Mesir, mengadakan ada lebih kurang sudah ada 3 kali 4 kali pertemuan, pertemuan terbatas, tapi pertemuan terbatas yang mengundang ada perwakilan-perwakilan dari mahasiswa.
Maupun masyarakat Indonesia di Mesir. Karena sejumlah kita, mahasiswa maupun masyarakat yang ada di sini kan sejumlah 10.000 orang.
Nah, nggak mungkin untuk mengundang seluruh keseluruhan. Jadi perwakilan dari masing-masing mahasiswa dan masyarakat yang di sini sempat ada 3 kali 4 kali pertemuan yang terbatas. Dan kemudian saya belum dapat informasi terkait Idul Fitri. Setiap tahunnya itu KBRI mengadakan open house di KBRI perwakilan di

Bertempat di Garden City, tetap di Kairo, perbatasan di Giza, dan mungkin tetap diadakan, tapi dengan catatan pastinya dengan protokol kesehatan dan pertemuannya mungkin lebih terbatas untuk tahun ini.
Oke, ada tapi terbatas ya kalau misalnya di Mesir ya.

Kasih loh, Mas Hafidz.
Dan juga Mas Hamzah mau bergabung bersama.
Kami di CNN Indonesia Connected.
Ramadan, bercerita bagaimana sih.
Ramadan di sana.
Dan juga melepas kangen mungkin.
Ya dengan kakak adik ini.
Semoga lancar puasanya.